Dan informasi terakhir, Saudara, guru ngaji disabilitas.
Meski memiliki keterbatasan fisik, seorang guru mengaji di Kota Salatiga, Jawa Tengah.
Terus bersemangat untuk mengajar anak-anak membaca Al-Quran.
Bahkan Taman Pendidikan Al-Quran atau TPA Hidayatul Quran ia kelola di rumahnya.
Keterbatasan fisik tak membatasi seseorang untuk menularkan ilmu yang dimilikinya.
Kalimat ini pantas disematkan ke seorang pria bernama Ahmad Sabikul Umam.
Warga Kelurahan Mangunsari, Kecamatan Sidomukti, Kota Salatiga, Jawa Tengah itu
Tetap bersemangat untuk mengajar mengaji kepada anak-anak di sekitar rumahnya.
Tidak hanya setiap sore, pagi hari saat subuh selama Ramadan.
Sabik juga mengajar anak-anak untuk mengaji.
Sabik memiliki kekurangan fisik karena kakinya lemah hingga tak bisa digunakan untuk berjalan.
Bahkan untuk melangkah, ia menggunakan tangan sebagai tumpuan.
Ahmad Sabikul Umam mengajar mengaji sejak tahun 2000 di musola dekat rumahnya.
Namun setelah dirinya terserempet motor, akhirnya ia membuka Taman Pendidikan Al-Quran di rumah.
Sabik berharap anak-anak didiknya menjadi anak-anak yang soleh dan solehah.
Serta memiliki fondasi pemahaman terhadap agama yang baik.
Itu saya minder itu setelah nganu, Mas.
Sebenarnya itu masuk MI, Mas.
Saya mindernya bukan sama temen guru nggak, Mas.
Ya, mengatakan bahwasanya di dunia itu tidak ada yang sempurna.
Harapan saya yang utama nih, Mas.
Harapan saya itu semoga anak-anak itu menjadikan anak yang soleh-solehah.
Yang utama itu berbakti kepada orang tua.
Dari belajar ngaji ini kan sedikit-sedikit tahu.
Bagaimana menghargai orang tua, birrul.
Walidainnya bagaimana.
Apalagi sekarang dihubungkan dengan zaman sekarang.
Anak-anak yang ikut mengaji tidak hanya dari Salatiga tetapi juga dari luar daerah seperti Kabupaten Semarang.
Hingga kini, sudah ada sekitar 120 anak yang ikut belajar mengaji setiap hari.
Hendro Teguh Prastowo, Kompas TV, Salatiga, Jawa Tengah.